Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Ya. Astagfirullahaladzim.
Kiti.
Jalan mana nih yang cocok?
Dilalui sama mobil box.
Kasih saya untuk berpikir sejenak.
Mobil boxnya itu ngedropnya dari pasar.
Biasa berhenti di parkiran.
Apa langsung di depan agennya?
Ya langsung di depan agen dong, Ustadz.
Kan lebih deket.
Bener juga Pak Srikiti.
Pengetahuan Pak Srikiti itu.
Luas, seluas planet Jupiter.
Dan sedalam Samudra Hindia.
Bagus apanya, Pak Ustadz? Saya belum ngomong. Belum ngomong? Belum. Lah terus yang jawab siapa dong? Ustadz, jangan-jangan. Jangan-jangan apa?
Diem aja. Kita jalan lagi ya.
Turun. Jangan disuruh turun.
Hilang di jalan.
Dua kali nyari bocah kita nanti.
Udah, kalian boleh ikut.
Tapi jangan macem-macem.
Jangan banyak tingkah.
Duduk yang rapi, diem.
Tutup mulutnya kalau perlu dilakban.
Iya, Pak Ustadz.
Satu lagi, kalian harus bantu cari Lukman.
Pokoknya sepanjang jalan kalian lihat kanan kiri.
Kanan kiri kanan kiri kanan kiri.
Kalau ada Lukman langsung bilang.
Berhenti, kita bawa Lukman.
Ingat baik-baik tuh.
Ada aja bocah ya.
Atuh belum ketemu dua nongol.
Kalian tadi kenapa kejarin aku?
Terus aku kenapa dipanggil Lukman?
Kita nih lagi nyari teman kita yang namanya Lukman.
Jadi kita panggil kamu Lukman deh.
Kamu itu dari belakang.
Itu mirip teman kita namanya Lukman.
Betul tidak kah?
Terus tadi kenapa kamu kejar-kejar orang gitu?
Tadi aku difitnah.
Yang mencopet itu temanku.
Setelah dapat uangnya,
Tadi dompetnya dikasihin ke aku.
Jadi aku deh yang kena sasaran.
Kamu ngambil dompet saya ya?
Balon copet.
Kamu temennya ya?
Makanya aku mau kembaliin dompet ini ke pemiliknya.
Tapi aku takut nanti yang punya malah salah sangka.
Kayaknya kita harus bantu dia deh, Kak.
Pas itu baru nyari si Lukman.
Sesungguhnya Allah itu menolong hambanya.
Selama hambanya itu menolong orang lain.
Hadis riwayat Muslim, Abu Dawud dan Tirmidzi.
Betul tidak, Kal?
Kita akan bantu kamu nyampe ketemu pemiliknya.
Kembalikan dompet ibu yang kamu curi.
dompetnya bukan nama saya
Kembalikan. Dompetnya.
Sama saya. Udah aja.
Bawa kantor polisi, Pak.
bawa ke kantor polisi pak
Itu teman kamu yang tadi kamu bilang.
Sama itu ibu yang pemilik dompet ini.
Oh, jadi anak ini copetnya kali ini.
Oh, jadi kamu teman copet ini?
Eh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Ibu-ibu, bapak-bapak, sebentar aja.
Jangan marah-marah dulu ya.
Jadi dia itu bukan copet.
Tapi dia yang nyopet.
Iya itu bapak-bapak, ibu-ibu.
Justru dia itu mau ngebalikin dompet.
Ibu, dia nggak mencuri kok.
Cuma dia dipaksa buat megang dompet itu.
Dan uangnya diambil sama dia.
Yang nyopet dompet saya bukan dia.
Tapi dia yang berdiri persis di belakang saya.
Bawa kantor polisi, Pak.
Ayo, Pak. Ayo, Pak. Udah bawa ke pos aja.
Yang ambil uangnya si Kurdi, Bu.
Yang penting surat-suratnya aman.
Terima kasih ya, Dek.
Iya, Bu. Sini dulu, Dek.
Kalau gitu kita lanjut cari Lukman yuk.
Ya, terima kasih.
Semoga Lukman cepat bertemu.
Dan berkumpul bersama kalian lagi.
Kamu harus berhati-hati dalam bergaul.
Jangan salah pilih teman.
Betul tidak, Kal?
Dot, kita cari Lukman ke mana lagi, Dot?
Coba di situ, Kal.
Oke, tuh sana.
Gimana perkembangan pesantren kita?
Sekarang ya banyak kemajuan sekali.
Ya, lebih maju lagi.
Apalagi dari sekitar.
Indonesia ada.
Bagaimana kalau meja itu yang kita pakai?
Yang di dalam.
Assalamualaikum. Adek, saya bangun.
Assalamualaikum.
komu juga kan
Alamin.
ada aja deh
Tuh kan santri.
Pondok.
Aja baru.
Baru nanti Lukman.
Ini baru aduh aduh aduh aduh itu mau nambah. Ih, duh.
Kamu bukan santri sini ya? Bukan. Ya jelas iyalah. Saya tuh jadi santri pesantren.
Kunanta. Emang Posat Musa, Posat Ridwan, Posat Mukhtar ada di mana tuh? Saya kangen.
Banget itu mana sungguh terlalu. Dek, kamu santri pesantren mana? Kunanta, Bapak.
Masya Allah. Jadi kamu santri di pesantren Kunanta ya? Iya. Itu pesantren.
Bagus itu. Udah gini aja. Nanti kami antar kamu pulang ke pesantren.
Kunanta ya. Gimana? Mau ya? Ya. Pulang ke Pesantren Kunanta. Ya, ini pesantren Baitussalam, bukan Kunanta.
Kalau kata saya, si Dodot sama si Haikal emang gak bakalan ada di sini. Itu dia. Sebentar.
Sebentar, Pak Srikiti. Nah, Sobri, Indra, kalian dengarkan ucapan Ustadz Musa yang mulia dasar ini baik-baik ya.
Dengerin. Sekarang Pak Srikiti dengan Ustadz Musa ini akan mencari Haikal dan juga Dodot. Ya. Bersama kalian juga. Ya. Ingat, kalian harus tetap berada di samping kanan, di samping kiri, depan, maupun belakang Ustadz Musa dan juga Pak Srikiti. Kalau kalian capek atau lelah atau ngantuk, pusing dan lain sebagainya, silakan kalian kembali ke mobil yang sudah kita parkir di depan agen tadi.
fahim nah alhamdulillah sekarang kita langsung aja mencari haikal dan dodot
Alhamdulillah. Sekarang kita langsung aja mencari Haikal dan juga.

Halo, Spada. Sini bocah. Maju, maju, maju, maju, maju, maju. Mau ke mana? Mau ke mana?

di samping kanan di samping kiri di depan di belakang
Ustadz Musa dan Pak Sriki.
Nggak paham-paham bocah ya.
Tahu nih, udah pasti Kitty, tolong lihatin mereka ya.
Saya mau tanya-tanya dulu nih.
Pak.
Saya mau tanya sama bapak.
Bapak lihat anak kecil nggak yang pakai bajunya itu koko putih sama celana hitam?
Oh, sini Pak Srikiti.
Saatnya kita kabur. Ayo.
Nah, ini untuk lebih meyakinkan, Pak, ya.
Kurang lebih tingginya segini, Pak.
Ya, pakai baju hitam putih.
pakai baju hitam putih
Satu rambutnya keriting.
Itu rada rapi.
Ah, kalau yang kayak gitu sih banyak di sini. Hah?
Bujuk saya ditanya melengos.
Iya juga sih.
Mungkin yang ngantuk karena banyak anak di sini yang kecil.
Bisa begitu juga administrasi.
cari sebelah sana yuk